Kayaknya aku pernah lihat dia deh.
kepala bung su
kepala bung su
Pa.
kepala bung su
kepala bung su
Lihat deh.
Anak bungsu kita sudah besar dan cantik sekali.
Papa tahu nggak?
Kenapa Erin dandan cantik gini.
Pasti ada yang spesial.
Ada deh, nanti juga tahu pas datang.
Ampun, Wi.

Semua sudah berkumpul.
Terlambat untuk kamu sadari.
Mengulang rasa cinta itu lagi.
Meradang hatiku karenamu.
Menahan rindu yang tak sudah-sudah.
Bukan lagi kamusku.
Mengulang semua rindu.
Berat hati jika harus kembali.
Kita kayaknya pernah ketemu deh.
Ketemu di mana ya?
Waktu itu di butik.
Kita nggak sengaja tabrakan.
Oh, itu kamu.
Waktu itu aku habis beli baju buat casting.
Jadi kalian berdua saling kenal?
Dunia sempit banget ya.
Oh ya, kita kan belum kenalan, Kak.
Ya sudah, mari kita mulai acaranya.
Sebentar, Pak Nagraj.
Teman aku Reza belum datang.
Maksudnya itu Raju.
Raju itu kan belum tahu kalau rumah ini tuh ada pelindungnya.
Dia bisa mati kalau sampai masuk ke sini.
Maaf semuanya.
Saya mau pamit ke kamar sebentar.
Ada yang ketinggalan.
Aduh, Raju, kenapa sih susah banget telepon?
Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Itu kan Putri Sinta.
Dia dalam bahaya.
air ku terasa parah seperti ini
Leherku.
Ya, Bunga Mahena.
Aku akan ambilkan itu untuk kamu.
Tugas kamu tuh di depan.
Ngapain ke belakang? Tangan.
Mbok entar aja gitu loh.
Banyak kerjaan di depan, bantuin. Iya.
Semoga gak ada yang lihat aku.